Cepet kelar, masih mending kita damai, biar semuanya aman, tentram, sentosa gitu, Pak. Jadi.
Berdua dibalikin ke kita supaya kita bisa pulang dengan tenang juga. Baik. Kalian Sini lo.
Udah mending sekarang kita kabur aja yuk.
Itu orang serem banget.
Nanti lo abis lo dipukulin sama dia.
Lu meremehkan gue.
Lagian ya solusi lu itu gak bagus tau gak?
Masa kabur itu lepas dari tanggung jawab namanya.
Mister tanggung jawab.
Tadi nggak sengaja.
Gak ngeliat juga kalau Mas ada di belakang saya.
Jujur ya, gue gak mau ribut-ribut.
Gue mau damai aja.
Gue bakal tanggung jawab.
Karena udah bikin mobil abang nabrak trotoar.
Sampai baretnya hilang, tau gak?
Gue tau, Bang.
Makanya nanti baretnya gue ganti rugi ya.
Gue gak butuh duit lo.
Duit lo tuh gak bakal bisa nyelesain masalah tuh.
Lo tuh harusnya dikasih pelajaran.
Gue udah ajak lu ngomong baik-baik ya, Mas.
Tapi lo pilih cara kekerasan kayak gini.
Lo kalau mukul yang lain kek, jangan ini.
Ini kan modal gua, tau nggak? Aduh.
Ya Mas sih nyerang duluan.
Gue kan terpaksa bela diri.
Udah dibilang pengen damai.
Ngotot.
Keren juga ya dia bisa lumpuhin orang yang badannya jauh lebih gede dari dia.
Sekarang gue minta nomor rekening Mas.
Gue pengen ganti rugi tuh tadi baretnya. Ah.
Gua nggak butuh lo ganti rugi mobil gua.
Gua tadinya mau ngasih pelajaran buat lo.
Tapi ternyata lo boleh juga.
Malah gue yang jadi kena pelajaran sendiri.
Eh, lain kali hati-hati lo bawa kendaraan.
Apalagi bawa motor, jangan ngebut-ngebut.
Mas, lu beneran gak apa-apa?
Sebenernya gue gak mau ribut-ribut kayak gini.
Dianya nyerang duluan sih.
Kok malah bengong sih lo?
Gue tuh lagi buru-buru.
Gue tarik lagi deh kekaguman gue tadi.
Ntar yang ada nih cowok GR.
Kalau tau gue sempet mikir dia keren.
Lu masih mau di sini?
Yaudah ikut sama mas mas tadi aja lah.
Tunggu, tunggu, tunggu. Ih.
Katanya tanggung jawab.
Waktu ribut sama kalian. Mondi.
Cuma mau ngomong baik-baik sama lu.
Lu bikin rusuh di kampus gua.
Terus maksud lo apa nih sekarang deketin cewek kampus gua?
Woi, woi, cabut lagi.
Gak bisa diajak ngomong baik-baik.
Lagian lu sih sok bijak tadi. Kesel kan lu sekarang?

Gue akan bikin geng serigala dan geng warrior saling menyerang.
Karena modus adu domba sejauh ini yang paling efektif buat mereka.
Dengan begitu, gue gak perlu ngotorin tangan gue buat ngancurin Boy.
Nih, jaket serigala.
Sesuai pesanan yang Otopin.
dan ini buat lo
Wah.
Keren.
Dan ini
Buat lo.
Gak kebanyakan, bro.
Beberapa kali gue perhatiin si Robi kelihatannya yang paling berani nentang Mondi.
dia juga kelihatannya haus duit
Dia juga kelihatannya haus duit.
Mungkin gue bisa manfaatin dia.
Uang itu bukan buat sekedar bayar jaket.
Tapi buat lo tutup mulut.
Gue mau jangan sampai ada yang tahu, termasuk Mondi.
Pakai jaket serigala.
Dan gue gak mau kalau nanti anggota lain.
Bakal ngerusuh karena gue tiba-tiba pakai atribut geng serigala.
Gue kan belum resmi masuk.
Soalnya gue ngerasa.
Mondi itu kayak gak suka sama kehadiran gue.
Gimana menurut lo?
Mungkin karena lo jauh lebih kaya dibanding Mondi.
Karena itu juga, Mondi insecure sama lo.
Kalau lo rebut posisi dia sebagai pemimpin.
Anak-anak serigala sering banget lo kasih budget buat aksi.
Beda banget tuh sama Mondi.
Yang kasih kita.
Kalau pas lagi ada orderan aja.
Oh gitu ya?
Terus menurut lo,
Jadi pemimpin geng serigala.
Kalau gue dukung Deyan.
Pasti gue lebih banyak dapat duit nih.
Dan geng serigala.
Pasti lebih makmur.
Kalau pemimpinnya tajir.
Lo lebih pantas dibanding Mondi.
Kalau lo butuh apa-apa.
Kasih tau gue.
Gampang banget dia masuk jebakan gue.
Gue akan jadiin dia spy gue.
Lo bisa diandelin di geng ini.
Dan kalau lo butuh dana,
Apa mereka nggak mau ambil SIM-nya?
Pak, maaf Pak.
Kita baru datang.
Tadi ada insiden sedikit di jalanan.
Insiden ini aja belum selesai.
Kalian dapat masalah lagi di jalan.
Bapak tenang aja ya.
Insidennya udah kelar kok.
Emang kalau saya ketemu sama makhluk satu ini.
Yang di sebelah saya.
Ada aja insidennya, Pak.
Mungkin dia kurang mandi kembang kali.
Tanpa dikasih tahu udah tahu duluan.
Pak, maaf ya, Pak.
Lo tuh kalau ngomong jangan sembarangan, bisa gak?
Hidup gue sebelum ketemu sama cewek norak.
Semua berjalan baik-baik aja.
Hidup gue tentram, tenang.
Tau gak? Tau gak, hidup gue juga tenang.
Tau gak sih?
Sebelum ada lo dan motor lo yang berisik banget itu di kuping gue.
Lo pikir modifikasi motor itu gampang?
Apaan sih lo?
ya makanya kalau gak ngerti jangan bilang itu berisik
Kelihatannya berisik tapi.
Itu namanya keren.
Ya lu aja yang gak ngerti namanya motor keren.
Sudah, sudah.
Sudah, sudah, sudah.
Mau sampai kapan kalian ribut?
Apa kalian nggak mau damai?
Apa saya mau bawa kalian ke pengadilan?
Pak, pak, pak.
Kalau saya pribadi, Pak.
Gak mau kasus ini diperpanjang.
Saya pengen selesai sampai di sini aja.
Terus kita damai.
Lu juga mau damai kan?
Lu juga mau damai kan?
Saya juga mau masalahnya cepet kelar.
Masih mending kita damai.
Biar semuanya aman, tentram, sentosa gitu, Pak.
Jadi sebaiknya boleh ya, Pak.
SIM dan STNK kita berdua dibalikin ke kita.
Supaya kita bisa pulang dengan tenang juga.
Kalian isi dulu laporan di depan.
Baru saya kasih SIM dan STNK kalian.